Kenapa? Halo Pak Bos. Maaf Pak Bos, urgent. Ini tentang Bu Andin.
Yang macem-macem itu ibunya.
Maksa pengen pinjem motor, helm sama jaket saya.
Saya kan mesti kerja lagi.
Bakal ribet urusannya.
Enggak, saya jamin kok, Pak.
Saya jamin motornya nggak akan kenapa-kenapa.
Saya cuma lagi ngidam aja.
Bisa sambil belajar.
Waduh, jangan dah Bu Andin.
Ini naik motor nggak sama naik sepeda.
Lah kalau jatuh berapa?
Alam bisa dipecat saya.
Ya makanya jangan kasih tau Mas Al.
Kok dari sini ke depan situ doang.
Penting lurus doang.
Aduh, aduh, aduh, Bu.
Mendingan jangan dah.
Kasian tukang ojeknya mau narik lagi.
Pasti ada orderan lain.
Ntar dulu.
Saya cuma pengen bawa motor.
Berasa kayak lagi jadi ojek online.
Sebentar aja ya, Pak.
Aduh, kenapa Bu Andin jadi begini sih?
Ngidamnya nggak kira-kira.
Ya, tadi saya semuanya, Pak.
Yang dibicarakan Bapak dan Ricky apa ya tadi?
Apa udah ada petunjuk, Pak?
Gak ada, Ren.
Saya masih belum percaya sama Ricky.
Kamu tolong terus awasi Ricky ya.
Kalau ada yang mencurigakan, terus kabarin saya.
Apalagi yang ada hubungannya sama Elsa.
Ini tentang Bu Andin.
Ini mendadak Bu Andin pengen naik motor.
Motornya tukang ojek online, Pak Bos.
Sama jaketnya, sama helmnya.
Uya juga kagak paham, Pak Bos.
Kayaknya Bu Andin lagi ngidam jadi ojek online.
Bu Andinnya nggak bisa dilarang.
Kamu kasih handphone kamu ke Andin, biar saya yang bicara.
Baik, Pak Bos.
Kamu ngapain telepon sih?
Bang, sebentar. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Andini Karisma Putri.
Bisa masuk rumah sekarang?
Jangan ganggu tukang ojek online-nya.
Mas, kamu jangan marah-marah dulu dong, Mas.
Aku tuh ngidam.
Tiba-tiba aku pengen jadi ojek online.
Andini Karisma Putri.
Mau dengerin suami kamu gak?
Saya ini suami kamu dan saya nggak izinin kamu naik ojek online itu.
Gak ada tapi-tapi.
Kamu itu nggak bisa naik motor.
Kalau jatuh gimana?
Kalau bahayain anak kita gimana?
Kamu dengerin saya nggak?
Enggak kok, Mas. Enggak, aku dengerin suami aku.
Ya udah masuk rumah sekarang, istirahat di dalam.
Dan jangan ganggu ojek online lagi.
Gak jadi, Bang.
Kalau ribut sama emak-emak, nggak mau ngalah.
Maafin ya majikan saya, Bang.
Andin udah masuk ke dalam?
Udah, Pak Bos.
Ojek online udah pulang?
Jangan sampai Andin ngelakuin hal yang aneh aneh lagi.
Bu Andin kenapa, Pak?
Biasalah Ren ngidam.
Pengen jadi tukang ojek online.
Pengen minjem motornya.
Terus jaketnya, helmnya pengen dipakai.
Ngidam kok aneh-aneh.
Saya ada tugas satu lagi buat kamu.
Tugas apa ya, Pak?
Apa pun yang lo sembunyikan.
Lo kan adiknya Andin, Sa.
Gue cuman gak mau lo terlibat kejadian yang aneh-aneh.
Apalagi sampai terjadi kasus.
Gue udah anggap Andin sebagai adik gue sendiri.
Jadi kalau ada orang lain yang jahat ke Andin,
Gue gak akan tinggal diem, Sa.
Gue bakal cari orang itu sampai ke ujung dunia.
Termasuk orang itu Ricky.
Gue rasa udah cukup jelas semuanya.
Gue cabut dulu ya.
Tolong masalah ini.
Jangan ceritain ke papa saya.
Jangan sampai masalah ini ngaruh ke kesehatan papa saya.
Kamu malah bengong aja?
Kenapa? Yaudah, kita turun. Silakan. Thank you ya. Hati-hati. Enggak. Ini
Table Bapak. Silakan.
Makasih ya. Saya permisi, Pak, Bu.
Terima kasih ya.
Enggak, tapi ini beneran aneh loh.
Ini kenapa cuman ada kita berdua doang di restoran ini?
Gak ada siapa-siapa lagi.
Ya, kemarin kan baru habis Lebaran.
Pasti banyak yang masih kumpul sama keluarga.
Silaturahmi.
Ya jelaslah restoran ini sepi.
Kan gue booking spesial buat lo.
Jadi gue mau hari ini.
Benar-benar hari yang spesial antara lo sama gua.
Dan gak akan pernah bisa terlupakan.
Untuk kita berdua.
Sekarang tinggal tunggu.
Momen yang tepat.
Terus gue bakal ungkapin semuanya ke lo, Michi.
Aku mau ke toilet dulu sebentar.
Ya udah, jangan lama ya.
Aku
obatnya kacau betul ada di office office